Ibu takut ketahuan.
Ibu takut ketahuan kalau ibu itu.
Nggak seperti itu, Non.
Ibu jangan bohong ya.
Ibu cuma takut kan?
Kehilangan petunjuk masa lalu aku.
Buat aku ngerasa bahwa aku ini.
Bener-bener anak yatim piatu.
Anak yatim piatu yang.
Sama sekali nggak ingat apa-apa tentang masa lalunya.
Yang selalu sendirian.
Dan selama-lamanya bakalan sendirian.
Nis, kamu tahu itu nggak benar kan?
Ya, itu nggak benar.
Iya, aku tahu itu nggak benar. Eh, emang matanya kegedean?
Aduh, saya tuh nggak suka dengan warna.
Kayak mau muda kek. Pokoknya.
Non suka sekali dengan pakai baju warna ungu, Non.
Ternyata pembantu zaman sekarang udah pinter nguping.
Bu, lebih baik Ibu kerjain aja tugas Ibu.
Atau Ibu mau saya laporin ke Mama?
Biar ibu bisa langsung dipecat.
Saya nggak takut.
Biar sekalian nanti saya ceritain sama Nyonya dan Tuan.
Kalau Non ini nggak suka dengan warna ungu.
Padahal sudah jelas-jelas dari kecil Non suka sekali berpakaian baju dengan warna ungu.
Apa itu nanti Tuan dan Nyonya nggak tambah curiga, Non?
Ibu udah lupa ya sama ancaman saya.
Justru sebelum Non Mira melaksanakan ancaman Non Mira.
Saya akan membongkar kalau non ini ternyata bukan anak tuan dan nyonya yang hilang.
Ibu ngaca dong ya, Bu.
Ibu selalu bilang saya ini penipu.
Berdua sama-sama tahu siapa penipu sebenarnya.
Ibu jujur sama saya.
Ibu itu emang ibu kandungnya Evita kan?
Berapa kali pun ibu menyangkal, saya tidak akan pernah percaya sama ibu.
Karena saya punya bukti-bukti yang kuat.
Dari dulu ibu selalu mengikuti Evita ke mana pun dia pergi kan?
Apa itu artinya ibu nggak punya hubungan apa-apa sama Evita?
Kira-kira gimana ya kalau Evita tahu ibu yang selama ini dekat dengan dia adalah ibu kandungnya sendiri?
Kamu bilang Bu Ambar adalah ibu kandung aku.
Lebih baik kakak tanya aja langsung sama yang bersangkutan.
Ibu Ambar jawab dong.
Ditanya tuh sama anak kandungnya.
Ibu permisi dulu.
Bu Ambar, tunggu. Ibu.
Harus jelasin semuanya sama aku.
Saya harus jelasin apa lagi, Non?
Gak cuma kali ini ada orang yang mengira kalau ibu adalah ibu kandung saya.
Dan ibu tahu, sejujurnya saya juga memiliki ikatan yang berbeda sama ibu.
Jadi tolong kasih tahu saya apakah semua itu benar, Bu.
Ya jelas benar lah, Kak.
Apalagi sih yang salah? Kakak ngaca dong.
Wajah kakak itu emang pantas mempunyai seorang pembantu.
Mira, cukup ya.
Kalau emang kamu pengen menghina kakak, gak apa-apa.
Tapi kenapa sih kamu terus-terusan menghina Bu Ambar dengan diam, Mbak?
Apa yang salah sih sama pekerjaan pembantu?
Oh, jelaslah Kakak membela Bu Ambar.
Tapi bukan karena pembantu atau bukan.
Karena Bu Ambar memang benar-benar ibu kandung Kak Evita.
Iya kan, Bu?
Ambar udah ngaku.
Ya jelas lama Bu Ambar nggak mau ngaku.
Mana mungkin sih Bu Ambar mau ngaku?
Tapi Mira punya ide, Ma.
Mira punya cara untuk mengetahui siapa Bu Ambar sebenarnya.
Kamu mau ke mana? Mira, hei, kamu tuh mau ngapain di sini?
Surat aku? Kamu mau ngapain surat itu?
Udah deh, Kakak diem aja.
Kok bawa surat?
Mau diapain surat itu?
Bu Ambar akan tulis di kertas ini.
Biar kita bisa tahu apakah tulisan tangan Bu Ambar sama dengan penulis surat yang ada di surat ini.
Atau mungkin beda?
Mira, kamu nggak perlu memaksa seperti itu.
Tunggu. Diam Evita.
Omongan Mira masuk akal juga.
Dan idenya bagus.
Jadi selesai semua kan semua kecurigaan kita yang sudah berlarut-larut ini?
ibu takut ketahuan

Seperti itu, Non.
Ibu jangan bohong ya. Ibu.
Cuma takut kan?
Saya nggak mungkin menuruti permintaan Non Mira.
Ibu buta huruf, Non.
Ibu cuma takut kan?
Ayo Ibu cepat tulis, Bu.
Ibu nggak bisa baca.
Udah, Mira, Mira, udah cukup.
Kalau Ambar buta huruf bukan salah dia kok.
Ya kan, nggak usah dipaksa.
Kalaupun Ambar adalah ibu kandungnya Evita.
Dan dia nggak mau ngaku.
Ya, mau diapain lagi?
Karena memang udah sepantasnya kan?
Gak ada orang di dunia ini yang mau ngakuin Evita.
Non, saya minta maaf kalau saya sudah bikin kacau di rumah ini.
Saya permisi, Non.
Bu Ambar tunggu.